Alunan musik gondang mengiringi peringatan 40 hari meninggalnya Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Peringatan yang juga dilakukan dengan menyalakan 4.000 lilin ini dilakukan Kamis malam di pelataran Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat.
Puluhan warga menunjukkan empati dengan membagikan mawar tanda duka seperti mendoakan Brigadir Yosua.
Mereka juga menuntut keadilan agar semua pelaku pembunuhan dan orang-orang yang terlibat dihukum seberat-beratnya.
Itu banyak sekali keanehan yang menurut saya kesempatan emas, kesempatan luar biasa untuk kita semua belajar supaya nyawanya Joshua itu tidak hilang dengan sia-sia.
Pengacara keluarga Brigadir Yosua Kamarudin Simanjuntak mengatakan akan terus mengawal kasus ini hingga proses di pengadilan.
Ia meminta Kapolri membuka motif pembunuhan Yosua.
Kalau tidak ada motif berarti itu nanti menjadi 338 atau 351 ayat 3.
Karena semua pembunuhan terencana adalah pasti ada motif.
Oleh karena itu kita harus mendorong Kapolri, Kabareskrim, dan Dirtipidum mengungkap apa yang menjadi motifnya.
Peringatan 40 hari meninggalnya Brigadir Yosua.
Joshua berlangsung damai dan hikmat. Satrio Adi, Andra Anhar, Jakarta.